Pengasuh Pondok Pesantren Tebuireng, Jombang, Jawa Timur.

Salahuddin Wahid atau Gus Solah.
Meninggal di Rumah Sakit Jantung Harapan Kita, Jakarta, Minggu malam.
Gusolah meninggal dunia usai kritis setelah sebelumnya menjalani operasi jantung.
Pria kelahiran Jombang 11 September 1942 itu.
Dikenal sebagai tokoh besar Nahdlatul Ulama.
Yang tak lain adalah cucu dari pendiri NU Hasyim Asyari.
Adik Presiden keempat Republik Indonesia Abdurrahman Wahid atau Gus Dur itu.
Menghembuskan nafas terakhirnya pukul 20.55 waktu Indonesia Barat.
Di usianya ke-77 tahun.
Gus Solah meninggalkan seorang istri dan empat orang anak.
Dicoba berbagai macam, dipompa jantungnya, segala macam.
Dan sekitar pukul 20.55 tadi Bapak berpulang, Bapak wafat.
Sementara menurut keterangan.
Sang istri sebelum meninggal dunia.
Almarhum sempat membuat tulisan dan sempat memperingati hari ulang tahun Nahdlatul Ulama.
Usai mendengar kabar meninggalnya Gus Solah,
Sejumlah keluarga, tokoh, dan kerabat melayat ke Rumah Sakit Harapan Kita Jakarta.
Dan mengucapkan bela sungkawa kepada.
Keluarga besar Gus Solah.
Di antaranya, istri almarhum Gus Dur, Sinta Nuriyah Wahid.
Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama, Said Agil Siraj.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta, Sandiaga Uno.
Tenaga ahli kantor staf Presiden Ali Mukhtar Ngabalin.
Dan mantan Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara.
Rencananya, almarhum akan dikebumikan di Pondok Pesantren Tebu Ireng, Jombang, Senin petang.
Tim Liputan CNN Indonesia.